Termasuk safari-safari akan tetap dilanjutkan.
Nah, memang ada kendala, bukan kendala lagi.
Nasi tapi udah penyimpanan juga.
Itu adalah memang.
Ya, ya itu.
Akan tetap dilanjutkan.
Karena memang ada kendala.
Bukan kendala lah ya.
Silaturahim dengan para ketua umum.
Semuanya itu kan.
Itu adalah memang.
Itu aja sebenarnya.
Tunggu aja lah, bukan bulan Maret.
Bulan Maret bakwan akan turba.
Maaf, pertengahan Februari bakwan akan terbang.
Tapi soal kejutannya biar Mbak Puan sendiri.
Masa saya bukan kejutan lagi.